Bercanda kamu, Ceng.
Valentino Rossi umurnya baru 4 tahun, Ceng.
Bukan Valentino Rossi anaknya si Markum, doi.
Pembalap makanya punya TV ditonton.
Emangnya umurnya berapa sekarang?
Umur 9 bulan, Neng.
Nah kan, Ce.
Kalau diurus-urusnya itu selesai 3 bulan.
Berarti si kecil teh udah 1 tahun.
Udah bisa lepas ASI.
Pengennya sih, Neng, nyusuin sampai 1,5 tahun, Neng.
Kalau udah 1 tahun mah butuh susu formula juga buat tambahan, Ce.
Supaya cerdas, sehat, montok gitu, Ce.
Saya emang gak bisa pisah jauh dari anak, Neng.
Semua ibu juga gak ada yang mau pisah dari anaknya.
Tapi teh ini buat masa depannya, Ce.
Cece gak pengen apa?
Anaknya nanti teh jadi dokter, jadi insinyur.
Neng sendiri nggak jadi dokter?
Nah, itu, Ce.
Mama saya teh nyeselnya sampai sekarang.
Coba aja dulu mama saya teh berangkat.
Sekarang teh saya teh pasti udah jadi dokter, Ce.
Mendingan Cece teh cepetan buruan daftar.
Jangan sampai Cece teh nyesel kayak mama saya.
Timur Tengah teh sekarang lagi dibangun.
Terus tak ada Korea, Jepang, Hongkong, Singapura.
Emang persyaratannya apa aja, Neng?
Gampang kok, Ce.
Cuman fotokopi KTP, kartu keluarga, sama surat izin dari suami.
Sekarang kalau ngomongin masalah arisan, kalian aja yang diskusi ya.
Yang penting ngocoknya jangan di rumah saya ya.
Tenang aja, Dang. Santai, kalem.
Kita tahu kok kamu lagi susah, ya kan, lagi kekurangan, lagi berhemat.
Untung aja arisannya nggak besar-besar bener.
Ceng, kalau arisannya besar yang datang saya doang.
Nah, kalau arisan yang datang saya sendiri.
Namanya mah bukan arisan, tapi nabung.
Saya teh aneh sama kalian berdua.
Kenapa sih kalau misalnya saya lagi ribut sama Dadang nggak mau bantuin?
Dari periksa pasien, ada apa ya, Bu?
Ada yang mau saya tanya.
Ibu mau tanya apa?

Gimana? Insya Allah.
Kalau bisa mah jangan telat ya.
Kasian dokter Claranya.
Kan Pak Kades mintanya juga buru-buru.
Tapi itu hasilnya bagus kan ya?
Tenang aja, Pak. Mang Maman.
Mah kerjanya bagus.
Saya mau nanya boleh?
Kalau saya beli rumah, cara jual belinya gimana?
Kalau ada yang jual rumah, kamu langsung beli saja.
Maksud saya prosesnya.
Ya, kamu tinggal ke notaris.
Biar notaris yang mengurus semuanya.
Makasih ya, Pak.
Kalau gitu saya pamit dulu atuh ya.
Saya bingung, Bu Dokter.
Terapi pegang batu yang dokter suruh teh belum berhasil.
Si Edward masih suka bengong.
Emang nggak boleh langsung diberhentiin gitu aja, Bu.
Nanti Edwardnya berontak lagi.
Kemarin saja dia hampir ngelawan sama saya.
Ya makanya memang harus pelan-pelan, Bu.
Bukan kayak gitu juga, Bu.
Bu, emangnya Edward kalau main di warnet itu satu hari bisa berapa jam?
Wah, bisa seharian, Bu Dokter.
Atau gini aja, Bu.
Ibu coba mulai besok mainnya jadi hanya 3 jam dalam satu hari.
Oh, jadi Edward masih boleh ke warnet?
Cuma waktunya aja yang dikurangin.
Nah, nanti kalau udah satu minggu, Ibu kurangi lagi.
Jadi cuma 2 jam dalam satu hari.
Nanti kalau Edwardnya udah ngerasa nyaman, ibu kurangi lagi.
Jadi hanya 1 jam satu hari.
Nanti juga Edwardnya akan terbiasa, Bu.
Lama dong ya, Bu Dokter.
Soalnya kan Edwardnya juga kecanduan main warnetnya udah lama dari kelas 4 SD.
Ini gara-gara bapaknya, Bu Dokter.
Bapaknya teh nggak perhatian, nggak ngurus anak.
Bapaknya teh gila cewek.
Saya permisi, Bu Dokter.
Kenapa harus saya serahkan ke kamu?
Saya yang urus semuanya, Pak.
Papa mah tinggal terima jadi.
Surat suratnya juga saya yang urus.
Oh, baik baik kalau gitu.
Emangnya saya jual cilok?
Ini teh saya lagi jualan.
Tiga bungkus, Jang.
Bapak tenang aja.
Cilok saya teh empuk.
Kenapa sih Pak Indra teh belum nelfon-nelfon juga?
Si Pak Indra suka ada-ada aja.
Apa saya teh ke kantornya aja ya?
Ceng, gimana caranya ya bisa belajar naik motor?
Pernah naik kuda?
Kalau beda kenapa kamu nanya, Ceng?
Saya mau selamatan, mau syukuran.
Doi, kamu belajar motornya sama Aceng saja.
Gak mau, Kum.
Aceng mah jahil.
Tapi Aceng jago naik motornya.
Belum tahu dia.
Valentino Rossi yang ngajarin motor tuh saya.
Bercanda kamu, Ceng.
Valentino Rossi umurnya baru 4 tahun, Ceng.

Bukan Valentino Rossi anaknya si Markum, doi.

Ente norosi anak yang lain.
Pembalap makanya punya TV ditonton.
Ya, saya di sini.
Sekarang mau naik motor, pegang dulu.
Naikin motornya. Begini apa dari belakang? Kan motornya bebek. Kalau motor laki.
Di belakang. Ah, udah, sekarang pegang lagi stang yang satunya lagi. Lihat dulu nih spion kanan kiri.
Kelihatan nggak ke belakang? Kelihatan? Kelihatan, Ceng. Kalau nggak kelihatan, benerin dikit. Nah, udah kelihatan sekarang.
Iya. Oke, habis itu sekarang cek sennya kiri. Nyala nggak, Doi? Nggak nyala sebentar. Itu ngapain itu?
Tepok-tepok. Oh ya udah nyala, Ceng.